Laga persahabatan Persib Bandung melawan Priangan Selection di Stadion Wiradadaha, Tasikmalaya, Jawa Barat diwarnai kericuhan.
Selain menjebol pintu masuk, Bobotoh terlibat perkelahian hingga menyerbu pemain Persib Bandung seusai laga.
Pertandingan persahabatan antara Persib Bandung dan Priangan Selection digelar di Stadion Wiradadaha, Tasikmalaya, Jawa Barat, Sabtu sore.
Namun, laga yang disaksikan ribuan bobotoh ini diwarnai beberapa kali keributan.
Pada awal laga, ratusan bobotoh yang tidak memiliki tiket menjebol pintu timur stadion.
Ketiadaan petugas membuat ratusan bobotoh leluasa masuk.
Meski tersedia tribun penonton, mereka memilih menonton di pinggir lapangan.
Pada akhir laga, ribuan bobotoh tumpah ruah ke lapangan mendekati pemain Persib Bandung.
Mereka berusaha menyalami pemain hingga berfoto selfie.
Bahkan penjaga gawang nomor 3 Persib Bandung terjebak di tengah kerumunan penonton.
Polisi pun harus terlibat keributan dengan penonton.
Saat mengevakuasi penjaga gawang.
Laga persahabatan menjelang Liga 1 ini dimenangkan Persib Bandung dengan skor 4-0 tanpa balas.
Meski tidak diperkuat Michael Essence.
Persib Bandung berhasil menghajar Priangan Selection dengan skor besar.
Dalam pertandingan yang hanya digelar 2 kali 30 menit itu.